Kabut asap yang menyelimuti kota Palembang pada Sabtu pagi masih mengganggu aktivitas warga.
Sejumlah penerbangan di Bandara Sultan Mahmud Badarudin II tertunda.
Bahkan kualitas udara yang tercatat di papan indeks standar pencemaran udara masih berada di level berbahaya.
Kabut asap membuat jarak pandang di Kota Palembang, Sumatera Selatan di bawah 800 meter.
Kabut asap ini juga membuat sedikitnya 5 jadwal kedatangan dan 5 jadwal keberangkatan penerbangan tertunda.
Pada pukul 9 pagi, barulah penerbangan bisa berjalan normal.
Meskipun cukup mengganggu aktivitas penerbangan, warga Palembang tetap beraktivitas seperti biasa.
Sementara itu, menurut Kepala BMKG kelas 1 Palembang, potensi hujan akan terjadi pada 27 hingga 30 Oktober mendatang di sejumlah wilayah di Sumatera Selatan.
Hujan yang akan turun diharapkan dapat memadamkan karhutla yang menimbulkan bencana asap.
Di sini adalah potensinya di utara. Nah, sementara apa namanya? Kartu.
nah sementara karhutlah itu terjadi banyak di selatan
Nah, mudah-mudahan ini kita berdoa bersama-sama supaya hujan 27 sampai 30 itu bisa merata.
Bisa merata seluruh Sumatera Selatan.
Dan harapannya juga yang signifikan turun di daerah-daerah yang sekarang terjadi hotspot.
Nah, dengan begitu kita akan sangat terbantu sekali.
Mungkin Satgas Pak Iriansyah, Satgas Udara dan Satgas Darat.
Untuk segera bisa memadamkan.